Aku bantu kok. Aku perlu uang lagi buat seseorang, Nuk.
Maaf, aku belum bisa cerita sekarang.
Masalahnya terlalu rumit.
Kalau gitu besok gue tunggu 50 juta.
Kenapa kamu gak bikin mati aja sih orang kayak dia?
Sekarang uang dari mana lagi aku harus dapat?
Dia sendiri lagi kesulitan uang.
Aku udah senang banget bisa jalan sama kamu tadi.
Dan mendingan sekarang kamu istirahat aja.
Aku lagi yang makasih, Mil.
Aduh.
aku mau pergi
aku mau pergi
ya.
Aku
Di rumah ini sih banyak barang berharga.
juga.
Tapi masa aku ngerampok?
Gila, aku gak sejahat itulah.
Aku
aku mau pergi
aku mau pergi
Nah.
Juga percuma, Jul.
Gak akan nyelesain masalah.
Siapa yang bisa nolong aku ya Tuhan?
Jangan berani-berani lu sentuh dia ya.
Untung ada cewek lo.
Habisin lo.
Kamu itu sangat beruntung tahu.
Kok gue jadi gini ya?
Jangan-jangan gue jatuh cinta sama dia.
Si Mita ke mana sih?
Kok dia nggak ada?
Aku nggak tahu.
Mesti ke mana lagi?
Kamu masuk dulu ya.
Apa yang bisa aku bantu?
Kamu jangan kayak gini dong.
Ada apa sebenarnya?
Kamu cerita sama aku.
Kamu jangan bikin aku khawatir dong.
Kamu cerita sama aku.
Aku udah banyak nyusahin kamu, Nu.
Tapi aku bener-bener udah gak tahu.
Harus minta tolong ke mana lagi?
Kamu tenang aja, Mit.
Kamu datang ke orang yang tepat kok.
Kamu kan belum minta tolong apa-apa sama aku.
Masa udah mau balikin aja sih?
Emangnya ada apa?
Kamu cerita dong sama aku.
Pasti aku bantu.
Kamu gak terus terang sama aku.
Udah deh, kamu bilangnya sama aku, kamu butuhnya berapa.
Kamu jujur sama aku ya.
Aku nggak tahu mesti gimana bilangnya, No.
Juta, Nu.
Dan itu uangnya udah harus ada besok.
Sebenarnya ada apa sih sama Mita?
Pasti ada orang yang meras dia.
No, kalau kamu nggak ada nggak apa-apa kok, No.
Maaf ya, aku udah bikin kamu kaget.
Oh, enggak. Aku ada komik.
Tapi apa dengan kamu menyerahkan uang itu, kamu yakin gak ada masalah?
No, kan aku bilang maaf kalau aku nyusahin.
Kalau kamu emang nggak ada, nggak apa-apa kok, Nu.
Ya udah sebentar ya.
Kamu tunggu di sini, aku ambil uangnya.
Aku ada kok uangnya.
Ya Tuhan, Wisnu udah bener-bener jadi malaikat penolong aku.
Dengan apa aku harus balas semua kebaikan dia?
Halo, ada apa?
Mil, kamu tuh semalam ke mana sih?
Aku tuh ke rumah kamu semalam dan bibi kamu bilang kamu tuh pergi.
Kamu pergi sama Mita ke mana?
Aku ada sedikit urusan.
Urusan apa sih, Mil?
Masa kamu nggak bisa kasih tahu aku?
Aku kan pacar kamu.
Cuma makan malam aja kok.
Sebagai ucapan terima
Ucapan terima kasih.
Iya, si Mita itu udah ngembalin uangnya Pak Ferry.
Dan kontrak kita juga udah batal.
Ya ucapan terima kasih aja.
Mil, itu sih namanya.
Itu udah menjadi kewajiban Mita untuk kembaliin duit itu.
Karena dia udah lancang ngejual desain dia ke Pak Ferry tanpa persetujuan kamu.
Kok sekarang malah kamu ngebelain dia sih?